P3 menilai dalam pertemuan antara Megawati dan Prabowo Subianto.
Membicarakan lobby politik terkait posisi yang akan menguntungkan kedua pihak.
Salah satunya posisi Ketua MPR.
Wakil Ketua Umum P3 Arwani Thomafi menyebut.
Hal tersebut sah-sah saja dibicarakan oleh Ketua Umum Parpol.
Yang bersilaturahmi dan P3 menyambut baik pertemuan tersebut.
Mampu merajut kohesivitas pasca Pilpres.
Di antara masyarakat bahwa ada pembicaraan materi politik.
Secara spesifik antara kedua beliau saya kira itu sah-sah saja.